Di komisioner untuk kemudian mensubmitnya kepada Mahkamah Konstitusi.
Pasti akan kita sampaikan kesimpulan pada hari ini.
Ada dua isu besar ya, tadi kemarin Bu Loli, Pak Herwin juga menyampaikan.
Isu besar pertama pendaftaran cawapres, kemudian beberapa pelanggaran, kemudian juga masalah bansos yang semuanya sudah terjawab pada sidang kemarin kan.
Dan kemudian Bawaslu tidak mengawasi, oh, tidak juga.
Kita sampaikan pada persidangan kemarin, para Bawaslu Provinsi yang telah menjelaskan beberapa upaya yang telah dilakukan.
Bawaslu dalam melakukan pencegahan maupun penindakan.
Penindakan tidak ada, ada juga penindakan, banyak penindakan juga dilakukan oleh Badan Pengawas Pemilu.
Memang tidak tersentral di Bawaslu RI, tapi kita distribusikan kepada Bawaslu Provinsi dan Bawaslu Kabupaten Kota.
Pada intinya adalah menolak atau menepis tudingan-tudingan yang disampaikan oleh para pemohon gitu dari.
Karena ada yang ditujukan kepada Badan Pengawas Pemilu, insya Allah semua penanganan pelanggaran dapat kita lakukan.
Kami tidak kemudian untuk sebagai pemohon, kami menjelaskan keterangan kami sebagai Badan Pengawas Pemilu dalam melakukan pengawasan.
Kami tidak pada titik itu, pada tidak posisi itu.
Yang pada posisi termohonnya Komisi Pemilihan Umum.